Apakah benar Bravo 5 yang merupakan salah satu kelompok relawan Jokowi ada di belakang Asia Sentinel?
Kita akan langsung konfirmasi hal ini kepada anggota tim Bravo 5.
Bang Ruhut Sitompul. Selamat malam, Bang Ruhut.
Selamat malam, selamat malam penonton setia CNN Indonesia.
Bang Ruhut, jadi langsung saja, betul apa tidak tuh cuitan Andi Arief bahwa Bravo 5 itu ada di belakang tulisan dari Asia Sentinel yang menyudutkan SBY dan Partai Demokrat?
Jawaban saya, kali udah gila dia itu.
Kenapa saya katakan udah gila?
Karena kita tahu beberapa kali adik saya Andi Arief statementnya itu ngaco semua kan.
Walaupun kalau kami lihat dia berani bicara terang benderang, contohnya mengenai mahar, ya.
Tapi akhirnya redup juga mengenai 500 M yang kepada tim.
Sukses Prabowo Sandi ya, yang 1 triliun jumlahnya itu.
Dan yang diomongin diam saja, nggak berani menuntut balik.
Tapi kalau mengenai ini, tegas saya katakan, mungkin Andi Arief ini kan baru kemarin masuk Demokrat. Ya.
Begitu juga yang sekarang-sekarang ini tampil Ferdinand Hutahaean, ya, Johnson, Sitandaon, ini kan orang-orang baru.
Kalau bicara mengenai Bank Senturi.
Mereka kali ya karena orang baru.
Tahu nggak siapa saya di Bank Century?
Saya pansus mewakili Partai Demokrat.
Saya pansus loh, bagaimana saya membelanya?
Jadi kalau mengatakan mengaitkan dengan Bravo 5, ya jujur saja.
Apa urusannya dengan Bravo 5? Tahu nggak dia itu Bravo 5 itu apa?
Nah, mungkin bisa dijelaskan juga bang ke publik bang.
Bravo 5 itu apa, bergerak di bidang apa? Apakah ikut ngurus-ngurus media seperti ini gitu, Bang?
seperti yang dituduhkan andi arief
Karena itu aku bilang udah gila kali dia ya.
Bravo 5 itu satu relawan pendukung ya Pak Joko Widodo dan Pak JK yang dilahirkan 2000.
Oleh penggagas dan pendirinya, semua orang kenal siapa dia.
Adalah Pak Luhut Binsar Panjaitan, Jenderal Bintang 4 Kopassus.
Penerima Bintang Adimakayasa.

Kawan-kawan yang ada di dalam, ya para pembina saya, karena saya dulu anak ketua FKPPI.
Ini para pembina-pembina saya, ya, yang mana kita tahu ya Pak Fahrurrozi itu juga bintang 4.
Pak Bagio, ya, Kasat itu juga bintang 4.
Ya, Pak Marasabessy, ya, begitu juga banyak bintang 3, Pak Mardi, tokoh-tokoh lainnya.
Nggak mungkin lah ya kita melakukan hal-hal seperti itu.
Mereka ini teladan-teladan di Kopassus.
Teladan-teladan di TNI.
Ada di Bravo ini Angkatan Darat, ada laut, ada udara.
Jadi tolong Andi Arief, mulutmu harimaumu, hati-hati.
Ini jenderal beda dengan jenderal yang kau bilang kardus.
Udah kau peluk dia, udah kau dipeluk, kau langsung diem.
Ini enggak loh, ini orang-orang yang punya prinsip.
Orang-orang yang menjadi teladan.
Bagi adik-adiknya perwira.
Perwira yang aktif.
Bang Ruhut, dalam indera penciuman abang, apa kira-kira motif Andi Arief menyebutkan Bravo 5,
Apakah ini juga berusaha kemudian Andi Arief kesannya jadi mengait ngaitkan Pak Jokowi?
Kemudian Pak Luhut ke dalam pusaran Asia Sentinel ini?
Bang Ruhut, apa menurut Bang Ruhut motifnya Andi Arief?
Ya kalau aku ya, kalau Andi Arief kan aku udah tegas bilang.
Udah gila kali dia, kan itu ya.
Tapi kalau secara keseluruhan mereka.
Karena tadi ditanya kaitan apa maunya mereka.
Itu yang saya katakan ya.
Inilah yang namanya kalah sebelum berperang.
Kita kan mau pilpres ya.
Jadi marilah kita persaingan sempurna ya.
Mari kita lakukan kerja kerja yang baik seperti yang dilakukan Pak Joko Widodo.
Jadi menurut abang ini hanya persoalan politik saja bang ya?
Jadi persaingan politik kemudian sampai ada yang muncul tuduhan ini.
Kenapa tim Bravo 5?
Pak Luhut, Abang dan kawan-kawan yang kemudian disinggung oleh Andi Arief.
Bukan kelompok yang lain gitu bang.
Itu yang menjadi pertanyaan publik itu.
Abang sudah dengar dengar cerita cerita di belakang layar belum, Bang?
Tentang hal ini?
Ya, kita kan tahu ya.
Kami Bravo 5 ya yang dilahirkan oleh Pak Luhut ya.
Sebagai penggagas dan yang melahirkan bersama sahabat-sahabatnya.
Kami waktu itu saya masih di Demokrat loh.
Saya terpilih jadi anggota DPR periode yang kedua ya pada waktu itu ya.
Jujur saja mungkin mereka trauma ya lihat Pak Luhut ini ya.
Memang Luhut ini orang hebat.
Tapi tolong jangan lihat Pak Luhut dari sudut kaitan kami tim sukses Pak Joko Widodo.
Yang sekarang dengan Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Tapi aku sedih kalau Bravo 5 diapakan ya.
Dipojokkan kaitan dengan majalah yang di luar negeri itu.
Saya paling tahu karena saya selalu mendampingi Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Bagaimana Pak SBY ya mau ketemu dengan Pak Presiden yang kita hormati Pak Joko Widodo.
Ya, Hinca Panjaitan, sekjen itu datang ke kantor Pak Luhut.
Minta tolong dijembatani.
Pak Luhut itu baik sekali loh ya.
Dan dijembatani.
Mengenai AHY mau ketemu dengan Pak
Juga dijembatani.
Banyak hal-hal.
Jadi menurut abang ini tindakan pribadi Andi Arief atau atas nama partai gitu bang?
Ada konspirasi atau mungkin cerita atau tujuan politik lain gitu?
Misalnya sasarannya ke Pak Jokowi atau ada maksud lain gitu?
Ya itu yang saya katakan kan kalau politik itu tidak selalu 2 tambah 2 4 ya.
Ya, jadi ya saya nggak ngerti.
Tapi melihat jabatan dia wakil sekjen sekarang di Partai Demokrat.
Paling tidak yang seperti ini Pak SB harus menegur keras yang namanya Andi Arief.
Ya, bagaimana Pak Luhut itu ya ingin selalu menjembatani kualitas komunikasi yang baik.
Antara presiden ke-6 dan presiden ke-7.
Eh kok tega-teganya Bravo 5 ya kami dipojokkan.
Bang Ruhut, akan Bravo 5 akan melakukan tindakan hukum, misalnya perlawanan hukum kepada tuduhan ini kan.
Ini tuduhannya secara publik bisa diketahui publik.
Dan belum dibantah sama sekali hingga saat ini baik oleh Partai Demokrat ataupun Andi Arief.
Ada langkah hukum nggak ke depan Bang Ruhut?
Ya, nanti saya kebetulan kami ini kan lagi melantik ya, dipimpin Pak Fahrurrozi ya, ketua umum kami.
Keliling ya, kami sudah dari Surabaya, kami sudah dari Jogja, kemarin kami di Bali ya.
Tapi nanti akan kita bicarakan dan kita laporkan.
Ke Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Beliau juga ikut selama ini terus.
Bersama kami ya, kerja-kerja untuk bagaimana Pak Joko Widodo insya Allah dua periode menjadi Presiden Republik Indonesia bersama Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Bang Ruhut sebenarnya secara pribadi dan secara organisasi Bravo 5 percaya nggak dengan isi Asia Sentinel itu, Bang?
Atau sama sekali Anda setuju bahwa itu bohong saja atau hoax saja?
Ya itulah saya sedih.
Saya kan pansus ya, waktu itu ditugasi Pak SBY.
Saya kan Menko Polhukamnya Partai Demokrat.
Saya kan jurubicara Partai Demokrat.
Bagaimana saya memperjuangkan pada waktu itu?
Yang saya lihat tidak ada seperti berita itu.
Tapi ini Andi Arief kan masih anak kemarin sore nih di Partai Demokrat.
Nggak tahu, dan mereka kan tahu saya juga ada di Bravo.
Penerima Adi Makayasa orang-orang hebat.
Mereka tidak sedangkal itu berpikir.
Mereka semua negarawan.
jadi tegas saya berpikir
Kita sangat menyesalkan.
Tapi kami karena baru mendengar berita ini tadi siang ya.
Biarlah nanti para pimpinan.
Juga Pak Fadul Roji dan lain-lainnya.
Tapi mungkin ada kemungkinan juga akan mengambil langkah hukum.
Walaupun mungkin juga bapak-bapak kami melihat, ya seperti yang aku katakan tadi.
udah ada kemungkinan
Baik, terima kasih Bang Ruhut atas klarifikasi dan konfirmasi.
Atas hal ini kita akan tunggu langkah-langkah selanjutnya dari tim Bravo 5.
Terima kasih sekali lagi Ruth Sitompul, anggota tim Bravo 5.